Seorang wanita warga negara Indonesia ditemukan meninggal di Sungai Dangkal, Sydney pada Kamis waktu setempat.
Polisi sudah menetapkan satu tersangka atas kasus pembunuhan ini.
Informasi kami dapatkan dari laman cnnindonesia.com, wanita yang diketahui bernama Miming Listiani ini ditemukan tewas di tepi sungai Parramatta, Australia.
Ketika menemukan Miming, polisi mendapati sosok pria yang belakangan diketahui bernama Khan Tan Lee berada di dekat TKP.
Han Tan Lee tidak asing dalam catatan kriminal polisi Australia.
Han sempat dipenjara 2007 selama 7 tahun terkait keterlibatannya dengan sindikat narkotika Bali Nine.
Dan saat ini polisi masih melakukan pengembangan kasus.